Dari 48 penghitungan suara ulang, 42 di antaranya dilakukan di Jawa Timur.
Beberapa tempat pemungutan suara harus melakukan pemungutan suara ulang.
Yakni dua TPS di Surabaya dan Malang.
Penghitungan suara ulang di Kabupaten Malang dilakukan di 42 TPS dari 4 desa di Kecamatan Pagelaran.
Penyebabnya, tali pengikat kotak suara dari TPS tidak tersegel.
Atau dianggap terbuka sebelum waktu buka berikutnya.
Yakni saat rekapitulasi tingkat kecamatan.
Badan Pengawas Pemilu Jawa Timur pun menyatakan penghitungan suara perlu diulang.
Penghitungan suara ulang yang dilakukan di hari yang sama.
Ternyata hasilnya masih sama dengan berita acara.
Bawaslu Jatim juga sudah merekomendasikan dua TPS di Surabaya dan Malang.
Untuk melakukan pemungutan suara ulang.
Yakni di TPS 46 Kedurus Karangpilang, Surabaya.
Dan TPS 3 Purwodadi, Kecamatan Donomulyo, Kabupaten Malang.
Suara ulang ya, Mas?
Ya, di Malang itu ada 42 hitung ulang, satu pemungutan suara ulang.
Kronologisnya warga Kepanjen menggunakan hak pilih.
di wilayah Kecamatan Donomulyo tanpa status pindah pilih.
Harusnya kalau kemudian orang Kepanjen mau menggunakan hak pilih di Donomulyo,
Itu dia mengurus formulir A5 sehingga dia masuk kategori pemilih pindahan.
Satu lagi dilakukan pemungutan suara ulang di wilayah Kota Surabaya.
Di daerah Kedurus itu dikarenakan surat suaranya oleh KPPS.
Ditandai, diberi penandaan nomor urut.
Sehingga prinsip kerahasiaan pilihan pemilih itu kami khawatirkan.
Bisa dideteksi oleh pihak lain.
Oleh karenanya di jajaran Bawaslu Kota Surabaya.
Itu juga merekomendasikan pemungutan suara ulang.
Sementara di dua TPS di Kabupaten Sumenep,
Ada kemungkinan dilakukan pemungutan suara ulang.
Saat ini Bawaslu Jatim masih mendalami insiden di kedua TPS tersebut.
Kalau di Sumenep itu ada pemilih, misal saya atas nama Ang.
Itu nyoblosnya lebih dari satu kali.
Di satu TPS.
Habis itu TPS pakai baju hitam.
Terus pulang ke rumah ganti kaos putih, datang ke TPS lagi, nyoblos lagi.
Penyelenggara pemilu KPU Jawa Timur menyatakan siap melaksanakan pemungutan suara ulang.
Pada kasus TPS di Surabaya, KPU Surabaya menegaskan.
Itu terjadi bukan karena kesengajaan.
Maka pagi ini KPU Sumenep akan melakukan pleno.
memutuskan bagaimana status rekomendasi tersebut.
Apakah kemudian akan dilaksanakan?
Ataukah ada klarifikasi dari KPU Sumenep?
Nah, ini kita tunggu hasil plenonya KPU Sumenep.
KPU Surabaya sebagai pelaksana pemungutan suara ulang sudah siap.
Dan menetapkan waktu, logistik, dan teknis pelaksanaannya.
Akan dilaksanakan di hari Minggu tanggal 13 Desember.
Ada beberapa pertimbangan kenapa kita juga memilih hari Minggu.
Karena kebetulan di hari itu hari libur.
Dengan harapan tingkat partisipasi masyarakat.
Terutama yang nggak datang kemarin itu ikut datang berbondong-bondong.
Ke TPS untuk menggunakan hak pilih.
Pemungutan suara ulang dilakukan di TPS dengan KPPS yang sama.
Menggunakan logistik yang masih tersedia.
Dan dengan teknis protokoler yang sama. Wida.